Alobank Festival resmi dibuka sejak Jumat 20 Mei kemarin hingga Minggu 22 Mei besok.
Setelah kemarin grup NCT Dream yang tampil, malam nanti akan ada Red Velvet.
Nah, bagaimana suasana di luar arena pertunjukan musik di Istora Senayan?
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Karmel Mursalim di sana.
Selamat pagi Karmel, di belakang Anda sudah mulai antri ya.
Kabarnya sebentar lagi ini juga gerbangnya akan dibuka.
Kita ingin mendapatkan gambaran situasi di sana dan bagaimana kita bisa memprediksi antusiasme yang akan menonton NCT Dream.
Eh, sorry, Red Velvet ya kalau tidak salah. Silakan, Karmel.
Selamat pagi, Ferdi.
Antusiasme di hari kedua Alobank Festival 2022 yang digelar di Istora Senayan, Jakarta Pusat sangat tinggi.
Seperti yang Anda bilang, benar sekali hari ini band Korea Red Velvet.
Akan tampil. Saya akan mengajak Anda untuk melihat antriannya yang sudah mulai mengular sejak pukul 6.30 pagi waktu Indonesia Barat tadi, Ferdi.
Jadi memang gerbang sebentar lagi akan dibuka pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat akan dibuka. Saat ini.
Bahkan saat ini dibuka, jadi Anda bisa melihat para pengunjung yang sudah datang mengantri.
Mereka membawa kursi duduk di trotoar sejak pukul 6.30 pagi waktu Indonesia Barat.
Mereka ini sekarang saat ini diperbolehkan untuk masuk ke area Alobank Festival 2020.
Tentu karena jumlah pengunjungnya cukup banyak, bahkan tercatat tadi menurut panitia.
Ada sekitar 7.000 peserta yang akan hadir di acara kedua, hari kedua Alobank Festival pada hari ini.
Oleh sebab itu para pengunjung saat ini mungkin Anda bisa lihat Ferdi sedang dibagi menjadi 5 baris pertama untuk masuk.
Lalu kemudian 5 baris berikutnya dan seterusnya agar tidak timbul penumpukan pengunjung yang berlebihan.
Tadi saya melihat para pengunjung sudah mengantri sejak pukul 6.30 pagi waktu Indonesia Barat.
Mereka datang membawa kursi, membawa tikar seperti itu.
Memang seperti yang kita tahu, antusiasme untuk band Korea memang selalu tinggi ya.
Banyak sekali K-popers di sini.
Sama seperti kemarin.
Jadi kemarin di hari pertama Alobank Festival, NCT Dream, band Korea.
Band Korea tampil di Alobank Festival hari pertama dan antusiasmenya juga sama tingginya seperti hari ini.
Ini saya melihat antrian masuk ke dalam area Alobank Festival.
Mereka mendengarkan peraturan dari panitia.
Saya sebenarnya ingin coba tarik, tapi mereka sepertinya sudah terlalu antusias untuk masuk.
Jadi mereka agak tergesa-gesa, terburu-buru untuk masuk ke area Alobank Festival.
Nah, Ferdi, mungkin saya bisa jelaskan sedikit kalau Alobank Festival ini dibagi menjadi dua area, yakni indoor dan outdoor. Dipersilakan lima baris lagi masuk. Lima baris lagi masuk, silakan.
Nah, untuk pertunjukan indoor akan dimulai pukul 7 malam waktu Indonesia Barat.
Jadi di main stage area indoor akan ada sejumlah musisi lokal dan juga internasional.
Yaitu Padi Reborn, ada BCL, ada Putri Isnari, dan ada Ari Lasso serta Red Velvet nanti malam.
Jadi pertunjukan di indoor main stage.
Baru akan dimulai pukul 7 malam waktu Indonesia Barat.
Namun para pengunjung, para penggemar musisi-musisi ini sudah mengantri sejak pagi hari tadi pukul 6.30 pagi waktu Indonesia Barat.
Jadi mereka memang antusiasme sangat tinggi.
Mereka sudah mengantri sejak pagi hari.
Saat ini mereka diperbolehkan masuk ke area outdoor.
Karena area indoor masih ditutup.
Jadi di area outdoor juga ada dua panggung lainnya yang akan menampilkan sejumlah musisi lokal.
Lalu ada Project Pop, Hindia.
Nah, untuk konser-konser yang akan tampil di area outdoor akan dimulai nanti pukul 3 sore waktu Indonesia Barat.
Ferdi, seperti namanya, Alobank Festival memang merupakan festival all in one pertama di Indonesia.
Jadi selain dari pertunjukan musik dari musisi lokal maupun internasional.
Juga ada sejumlah atraksi lainnya yang sangat menghibur.
Jadi mungkin saya bisa memberi contoh ada bazar makanan.
Lalu juga ada pusat perbelanjaan.
Juga ada atraksi atraksi interaktif lainnya.
Selain dari itu juga ada 40 unit bisnis yang membuka stand di Alobank Festival.
Jadi selain dari pertunjukan musik,
Para pengunjung bisa belanja makanan.
Mereka juga bisa mengunjungi toko-toko untuk berbelanja.
Juga ada beauty fair, ada travel fair, juga ada job fair.
Jadi memang Alobank Festival mulai dari tanggal 20 Mei hingga 22 Mei.
Dimulai, diawali dengan Job Fair CT Corp Recruitment yang dimulai pukul 8 hingga 10 pagi waktu Indonesia Barat setiap paginya.
Pagi hari tadi kami juga melihat antusiasme di job fair cukup tinggi.
ada ribuan peserta yang berhasil melakukan tugas
ada ribuan peserta yang ikut serta mengambil tes hari ini
Nah, saat ini mereka sudah selesai mengambil tesnya.
Mereka langsung bisa menikmati atraksi-atraksi lainnya di Alobank Festival.
Nah, saat ini Ferdi, mungkin Anda bisa melihat di belakang saya antriannya tidak berhenti masuk ya.
Dari tadi antrian tadi saya melihat mengular kurang lebih 100 meter.
Mereka tidak berhenti saat ini.
Mereka datang lalu mereka membawa poster.
Mereka membawa souvenir.
Antusiasmenya sangat tinggi.
Tadi bahkan panitia juga sempat membawa speaker menyetel lagu-lagu Red Velvet.
Buat para pengunjung agar para pengunjung semangat, tidak jenuh saat mengantri.
Memang suasananya sangat menyenangkan.
Nah, kita akan terus memantau bagaimana perjalanan hari ini di Alobank Festival 2022 di hari kedua.
Seru sekali sepertinya ya.
Jadi kalau untuk Anda yang mungkin hari ini di Sabtu ini atau besok juga di hari Minggu tidak ada rencana ke mana-mana, ke Istora Senayan Jakarta aja.
Karena ada festival yang banyak untuk bisa dikunjungi dengan pengalaman-pengalaman menarik di sana.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Karmel Mursalim dari Istora Senayan Jakarta.
Selamat kembali bertugas.